Sementara terkait jabatan Kapolri baru, Presiden Joko Widodo mengajukan Komjen Idham Azis sebagai Kapolri untuk menggantikan Jenderal Tito Karnavian yang baru saja dilantik menjadi Menteri Dalam Negeri di Kabinet Indonesia Maju.
Jokowi sudah mengirimkan surat presiden yang berisikan nama Kepala Badan Reserse Kriminal Kepolisian Indonesia tersebut kepada DPR pada hari ini.
Nantinya Idam Aziz akan mengikuti uji kepatutan kelayakan di Komisi 3 DPR RI.
Pengganti Kapolri adalah sudah kami ajukan juga hari ini ke DPR, Pak Idham Azis, Kabareskrim.